Menjelang keberangkatan ke Korea Selatan untuk menghadapi kualifikasi Piala Asia U19.
Tim nasional Indonesia U19 menjalani laga uji coba terakhir melawan Persid Jember di Jember Sports Garden.
Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan gagal meraih kemenangan setelah ditahan tanpa gol.
Laga pertandingan persahabatan antara Timnas U19 dan Persib Jember ini.
Digelar di Jember Sport Garden Sabtu sore dengan disaksikan ribuan penonton.
Pertandingan uji coba tersebut digelar sebagai ajang pemanasan.
Sebelum timnas berangkat ke Korea Selatan mengikuti babak kualifikasi Piala Asia U19.
Dalam laga pertandingan ini, kedua tim bermain saling menyerang.
Bahkan timnas U19 berusaha melakukan tekanan dengan serangan balik.
Namun berkat kekuatan pertahanan Persis Jember, serangan timnas U19 tak membuahkan hasil.
Hingga 90 menit pertandingan berlangsung, skor 0-0 menutup akhir laga.

Walaupun toh kita masih ada kekurangan, terutama dari tim Persid, terutama pemain kita.
Jadi kita semua bisa menikmati bahwasanya Persit ini masih berjalan atau mengikuti kompetisi Liga 3.
Jadi harapan saya untuk tahun depan 2018, siapa pun yang megang.
Potensi-potensi yang ada di Jember ini usahakan bisa maksimal.
Saya juga mengapresiasi.
Tim Persib Jember dengan pemain.
Pemain yang senior juga campur.
Dengan pemain-pemain.
Dan mereka bisa dari.
Sisi gol mengimbangi pertandingan sore hari ini. Dan saya mengapresiasi semua panitia, teman-teman media, dan mohon doa kami besok berangkat ke Lembang selama 5 hari. Setelah itu kita ada 4 game di.
Indonesia akan bergabung dengan grup F bersama tuan rumah Korea Selatan, Brunei Darussalam, Malaysia, dan Timor Leste.
Laga perdana Timnas U19 akan berlangsung pada 31 Oktober melawan Brunei Darussalam.
Syaiful Kusmandani, Jember.